Kita bergabung dengan pengurus Yayasan SMK Lingga Kencana Depok, Jawa Barat. Sudah ada Ibu Dian Nur Faridah.
Sebelumnya kami ingin mengucapkan turut berduka cita yang sedalamnya dan turut prihatin atas peristiwa kecelakaan yang menimpa SMK Lingga.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Bu Dian, saat ini bisa diceritakan seperti apa kondisi korban selamat yang masih dirawat, Bu Dian?
Baik, Mbak, kondisi korban yang sekarang ada sekitar 17 orang.
Jadi yang 7 orang masih di ruang ICU.
Yang mengalami luka parah sekitar 17 orang.
Yang sudah dipulangkan sekitar 17 orang.
Untuk pendampingan sendiri dari yayasan kepada para siswa korban kecelakaan ini seperti apa, Ibu?
Jadi kami melakukan pendampingan yang pasca kecelakaan.
Bekerja sama dengan Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Anak untuk menghilangkan trauma di
Apakah turut bekerja sama dengan pihak terkait, Ibu?
Iya, Mbak, dengan pihak terkait turut bekerja sama.
Dan kami pihak guru dan pihak sekolah akan memulai mendatangi siswa-siswa yang mengalami trauma di pasca kejadian.
Untuk kondisi korban yang sudah dipulangkan juga masih trauma ya, Bu ya?
Ya, ada beberapa siswa yang masih mengalami trauma pasca kejadian, Mbak.
Apakah diadakan konsultasi juga secara psikologis, Ibu, dengan korban selamat?
Ya, Mbak. Kami melakukan konsultasi dan bekerja sama dengan Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Ibu Dian, bentuk pendampingan selain konsultasi, apakah ada bentuk pendampingan lain?
Yang disiapkan oleh yayasan?
Ya, kami berkonsultasi dengan pihak sekolah untuk terus melakukan komunikasi dengan pihak anak-anak yang melakukan trauma.
Mbak, yang mendapatkan trauma di pasca kejadian.
Bu Dian, jika boleh diceritakan, ini kegiatan saat pekan lalu ini kronologinya adalah kegiatan apa, Ibu?
Jadi ini kegiatan perpisahan.
Tahunan, Mbak, kelulusan yang wisudanya dilakukan di Lembang.
Memang kegiatan rutin setiap tahun untuk siswa perpisahan di Lembang itu, Ibu, atau ini baru pertama kalinya?
Tergantung kesepakatan antara orang tua, murid, murid dan sekolah, Mbak. Karena
Mereka membentuk panitia sebelum kegiatan ini dimulai.
Artinya juga sudah dengan persetujuan seluruh orang tua siswa ya, Bu ya?
Kalau untuk bus yang digunakan, ini PO busnya memang menjadi langganan atau ini baru pertama kali menggunakan PO bus tersebut, Ibu?
Enggak, kami berkontrak dengan travel, jadi yang melakukan PO adalah pihak travel, Mbak.
Jadi yayasan, sekolah, sekolah SMK berkontak dengan pihak travel.
Kondisi busnya apakah sudah dijanjikan oleh pihak travel, spesifikasinya seperti apa, Ibu?
Ya, kami meminta pasti pihak sekolah meminta bis yang dalam keadaan baik, Mbak.
Karena kami sudah ada perjanjian juga dengan pihak travel.
Oke, artinya antara pemesanan bus dilakukan secara langsung oleh pihak travel ini ya Bu ya?
Untuk travel ini Ibu sudah biasa menggunakan dari pihak yayasan?
Untuk saat ini sudah berkomunikasi dengan pihak travel, Ibu?
Kami belum berkomunikasi, Mbak.
Kami kemarin masih fokus di korban meninggal dan korban perawatan.
Mungkin kami akan memulai besok untuk masalah yang lain.
Pihak travel sudah menghubungi pihak yayasan?
Boleh diulangi Ibu, travel apa ini Ibu?
Ibu Dian, kalau dilihat dari kasus ini, apa yang bisa dievaluasi?
Ke pihak sekolah akan lebih berhati-hati dalam pemilihan pihak ketiga untuk bekerja sama dengan sekolah.
Budian, saat peristiwa terjadi pada Sabtu malam,
Ini pihak mana yang pertama kali memberi informasi bahwa telah terjadi kecelakaan di Subang?
Apakah dari pihak travel atau dari pihak PO atau seperti apa, Ibu?
Kami menerima telepon dari pihak kepolisian, Mbak, di Subang.
Terima kasih Ibu Dian Nurfarida, pengurus yayasan dari SMK Lingga Kencana.
Sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.